Nisa nggak mau pisah sama ibu.
Kalau dia nggak mau jangan dipaksa.
Nanti malah nggak betah lagi dia di sana.
Tapi Om tetap mau membiayai sekolah Nisa.
Om tetap akan membiayai sekolah kamu.
Juga Om akan membelikan baju seragam yang baru.
Om nggak bercanda.
Apa ibumu belum memberitahu kamu?
Atau kamu yang pura-pura kaget?
Dia tidak pura-pura kaget.
Saya memang belum cerita sama Nisa.
Nisa mendengar sendiri dari mulut Anda.
Kami sudah siap untuk mendengarnya.
Ada apa sih, Bu?
Seperti kata Om tempo hari.
Ingin menyekolahkan kamu.
Tinggal di rumah Om.
Nanti ibu sama siapa?
Yang antaran tangan di siapa?
Sepertinya tadi ibu dengar.
Kamu senang mendengar rencana Om ini?
Abis tadi Lisa kirain main.
Kamu nanti boleh main ke sini setiap hari.
Tapi tentunya sepulang sekolah.
Nanti Om sediakan satu mobil khusus buat kamu.
Mobilnya aja Om yang jemput Nisa kemari.
Kasian kan ibu sendirian.
Ibu gak apa-apa kok sendirian.
Nanti ibu bisa cari orang untuk mengantar rantangan.
Nanti kalau tidur ibu sama siapa?
Kita nggak bisa sholat jemaah lagi kayak dulu.
Nisa nggak mau pisah sama ibu.
Kalau dia nggak mau jangan dipaksa.
Nanti malah nggak betah lagi dia di sana.
Tapi Om tetap mau membiayai sekolah Nisa.
Om tetap akan membiayai sekolah kamu.
Juga Om akan membelikan.
nanti kita bisa berdua
nanti kita bisa berdua
nanti kita bisa berdua
Kamu.

Kamar yang sudah dipersiapkan khusus buat kamu.
Ibu tahu kamu sangat sayang sama ibu. Begitu.
Dengan ibu, nak. Ibu sangat sayang sama kamu. Tapi ibu tahu, kamu itu anak yang baik, berhati mulia.
Dan suka menolong orang. Apalagi sekarang Om ini kan sudah menolong kamu, Nisa.
Nisa harus bantu apa, Om?
Begini nak, kamu kan tahu Om ini belum punya anak.
Kata orang-orang tua, kalau kita susah mendapatkan anak, cobalah mengangkat anak dulu.
Biasanya setelah mengangkat anak, bisa mendapat anak sendiri.
Nanti kalau Om ini sudah punya anak kandung sendiri, kamu boleh kembali lagi ke rumah ini kalau kamu mau, Nisa.
Benar, Nisa. Mudah-mudahan setelah kehadiranmu di rumah Om,
Tuhan memberikan Om anak, seperti kata ibumu.
Kalau sampai lama Om gak dapet anak gimana? Om, kalau Nisa nggak mau tinggal di rumah Om, Om masih mau main kemari? Om masih mau temenan sama
Nisa. Om masih mau bantuin Nisa nganter rantang?
Mau deket sama ibu. Gak apa-apa.
Sekolah. Rasa deket sama ibu. Nisa nggak.
Nisa nggak mau. Nisa. Kita
Nggak ada yang bisa.
Misahin kita kecuali Allah. Kita cuma pisah.
Rumah, sayang. Dan itu untuk masa depanmu.
Masih bisa bertemu setiap hari. Sudahlah. Maafkan Om ya.

Itu Om pamit dulu ya. Nanti baju-baju yang sudah Om belikan, Om kirim kemari.

Pak Eman juga boleh. Ganti.
Yang terhormat beserta.
Bapak dan Ibu guru sekalian.
Dan dia menyatakan.
Gita. Tapi sebagai wali kelas, saya tidak bisa.
Keputusan, Pak. Anissa yang kelas 5, Pak Nata. Betul, Pak. Oh ya. Nampaknya perlu kita bicarakan memang ini Bapak Ibu Dewan Guru.
Tentang Anissa ini. Silakan Pak Misno. Pak Kepala Sekolah yang terhormat serta Dewan Guru, kalau Anissa
Sudah 6 bulan tidak bersekolah.
Masuk sekolah lagi, efek psikologis.
Itu ada. Yang pertama, mencari.
Kan anak yang lain itu tidak disiplin. Yang kedua, anak yang
Yang lain meniru Anissa. Jadi saya kurang sependapat, Pak.
ini untukmu
Kita bicarakan di sini dengan.
Ibu.
Yang lain. Mungkin Bu Enda, silakan Bu Enda. Bapak Ketua, Bapak Ketua yang terhormat, memang selama ini Anissa kan kita ketahui bersama dari pihak keluarga memang belum memberikan surat atau apa pun terhadap sekolah. Betul. Namun dapat kita pertimbangkan kembali mengenai prestasinya selama 5 tahun di sekolah ini. Ya, memang betul itu Bu Enda. Mungkin Pak Nurul, silakan Pak Nurul. Terima.